Ratusan warga pesisir Pantai Sendang Biru, Kabupaten Malang,
Selasa pagi saling berebut hasil bumi yang diarak di tengah laut.
Rebutan kali ini sebagai bentuk rasa syukur para nelayan terhadap hasil laut yang melimpah.
Setelah diarak sejauh 2 km.
Hasil bumi berupa tumpeng serta sayur mayur dan buah buahan yang diletakkan di dalam perahu.
Langsung menjadi rebutan warga di tengah laut.
Acara makin meriah saat perahu yang ditumpangi warga saling bertabrakan.
Meski cukup berbahaya, namun mereka tidak sakit hati atau bermusuhan.
Acara pun tetap berlangsung meriah.
Tradisi petik laut yang digelar warga pesisir pantai Sendang Biru.
Kabupaten Malang ini merupakan acara tahunan.
Sebagai rasa syukur atas hasil laut yang melimpah.
Kemeriahan tradisi ini juga menjadi ajang hiburan tersendiri bagi pengunjung pantai.
Terus.

Pemberian sesajen, isinya nasi kuning gitu-gitu ke tengah laut bersama kapal-kapal. Terus tadi sempat ada kayak tabrakan kecil gitu, tapi kata orang di sini kalau udah tabrakan kayak gitu berarti sudah harus balik gitu.
Sebelumnya ratusan warga Tambak Rejo mengarak tumpengan dengan memakai kostum unik.
Selain mengarak hasil bumi, acara juga dimeriahkan oleh berbagai kesenian.